Puluhan orang yang menamakan diri relawan mahasiswa Indonesia.
Berunjuk rasa di kawasan Taman Vanda, Bandung, Kamis siang.
Mereka menolak rencana deklarasi 2019 ganti presiden.
Yang akan digelar di Bandung Sabtu pekan depan.
Mereka menganggap deklarasi ini berpotensi menimbulkan konflik di tengah masyarakat.
Mahasiswa meminta polisi tidak memberikan izin pelaksanaan deklarasi.
Rencananya deklarasi bertajuk 2019 Ganti Presiden akan digelar.
Massa yang tergabung dalam Relawan Ganti Presiden di kawasan Gasibu 11 Agustus mendatang.
Kami sangat prihatin terhadap situasi kondisi yang ada di bangsa Indonesia ini.
Harusnya masyarakat baik di elit politik maupun kalangan bawah.
Sadar bahwa untuk mengganti presiden 2019 itu.
Bukan tahun di
bahkan tahun dua ribu delapan belas
harusnya tahun dua ribu sembilan belas
Sedangkan saat ini di tahun 2018 belum ada calonnya.
Maka belum saatnya untuk menyuarakan ganti presiden.
Maka dari itu, hashtag tersebut kami menolak.
Gerakan tersebut adalah gerakan memicu konflik dan black.
Salah satu dari bentuk black kampanye.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang